Itu anak tetangga juga?
Iya, habis berisik. Biarin aja udah.
Kamu sekarang tinggalnya di mana?
Kok belum? Kenapa?
Jadi sebenarnya.
Aku tuh punya janji sama seorang gadis.
Eh Bu, ajarin saya dong gimana caranya memikat laki-laki kayak Ibu.
Setiap hari sepanjang masa Ibu cantik, cerah. Iya, terima kasih.
Pokoknya pakai baju semuanya matching ya kan, Bu?
Kasih tahu saya dong, Bu. Saya pengen banget loh jadi kayak Bu Lala.

Sebenarnya pengen ngomong sama kamu.
Bentar ya Bu, jangan ke mana-mana, sini aja.
Saya pergi dulu.
Kamu tuh ya, saya tuh mau ngomong sama kamu.
Kamu malah lari-lari.
Bentar, bentar, bentar.
Saya mau terima telepon dulu.
Oh, mau ketemuan besok?
Ya udah, kalau gitu kita ketemu besok ya, Bu.
Kenapa sih, Bu? Mau ngomong apa tadi?
Nggak jadi kan?
Ya udah kalau gitu saya pergi dulu, Bu.
Kalau lihat.
Bu, ibu nggak apa-apa. Ya, pingsan.
Buset, Mbak, jam segini udah dateng.
Emang gak bikinin kopi, Mbak, buat suaminya?
Ah, sembarangan lo kalau ngomong.
Gue tuh masih perawan tau.
Orang muka masih muda gini.
Lagian lu tau gak kenapa sampai sekarang gue belum nikah?
Soalnya cinta gue mentok sama Tristan.
Cowok gue waktu di SMA dulu.
Dia dapat beasiswa ke Cina untuk lanjutin kuliah.
Terus gue ditinggalin deh.
Yaudah mbak, mending cari cowok lain aja.
Daripada ntar jadi perawan tua.
Ya kan? Enak aja lo, emangnya gampang.
Gue gak mau cari cowok lain selain Tristan.
Lagian Tristan tuh udah janji sama gue.
Kalau dia gak bakal kawin sama cewek mana pun selain gue.
Ya gue juga gitu, gue gak bakal nikah sama cowok mana pun selain Tristan.
Janji adalah hutang.
Dan hutang harus dibayar.
Ngerti gak lu?
Kenapa gue jadi curhat sama lo ya?
Eh, udah buruan.
Ketemu sama wali kelas lo. Ayo.
Bentar dulu, Mbak. Kan wali kelas saya itu guru baru.
Jadi orangnya tuh kayak gak gampang percayaan gitu deh.
Nah, pas kemarin dia nyuruh saya manggil orang tua saya, saya alasannya sakit, Mbak.
Terus gue mesti pura-pura abis sakit?
Rugi deh gue bedakan.
Ya udah boleh, tapi tambah dua kali lipat.
Kalau nggak mau sih ya udah, berarti batal, gue pulang deh.
Jangan dua kali lipat dong.
1,5 deh ya, 1,5.
Udah boleh, yuk.
Bagaimana kau?
Ibu terima kasih udah mau menolong.
Kamu ngapain di sini?
Kamu kenapa? Kamu sakit?
Kamu orang tuanya Arga?
Karena cuma Arga yang orang tuanya saya undang untuk ke sini.
Oh, ya ampun gak nyangka ya.
Kita udah lama banget gak ketemu.
Dan sekarang anak kamu malah ternyata murid aku.
Betul kok, itu betul.
Iya Tristan, aku kangen banget sama kamu.
Ini wilayah pekerjaan aku dan banyak orang.
Tapi bener tuh, hukum aja anaknya.
Kalau emang dia salah ya mesti dihukum. Kalau perlu keluarin aja dari sekolah.
Emang anaknya nakal, bandel gitu.
Hanya kamu harus tenang sedikit. Kita ke sini untuk mencari solusi buat anak kamu.
Bukan buat menghukum dia secara langsung.
Iya, benar-benar. Aku setuju sama kamu.
Tapi emang harus dihukum sih, emang anaknya bener banget itu dia.
Mbak, kok saya dapat surat peringatan sih? Katanya semua bakalan beres sama Mbak.
Ini gimana nih kalau kayak gini? Saya rugi nih, Mbak.
Ya elah, yang penting kan ya babe lo gak tahu, beres kan?
Atu-atunya nih, Mbak.
Bayar nyicil aja banyak maunya loh.
Eh, awas ya, besok pagi semua harus lunas.
Tadi saya pikir.
Ush, saya tahu.
sampai jumpa arri lima
Spencer. Baik. Baik.
Ntar, ntar. Buruan.
Bentar ya, bentar ya. Iya.
Tuh gimana sih? Gue kan udah bilang ntar ya ntar.
Cepetan, Mbak. Saya mau dipanggil guru BK.
Sini.
Itu tadi kamu kenal ya mahasiswa itu?
Oh, itu anak tetangga.
Oh, anak tangga.
Terus, terus, terus.
Berisik ya, udah sana.
Itu anak tetangga juga?
Iya, habis berisik. Biarin aja udah.
Kamu sekarang tinggalnya di mana?
Jadi sebenarnya.
Aku tuh punya janji sama seorang gadis.
Sayangnya gadis itu udah menikah.
Aduh, Tris. Ngomong bentar dong.
Eh, lo tuh mau ngomong apaan sih?
Dari tadi bolak-balik ganggu tau nggak?
Makanya dengerin dulu.
Oh, mau ngasih duit.
Bilang kayak dari tadi.
Makan duit aja.
Kabur dulu ya.
Kenapa tuh anak?
Kayak baru pertama kali lihat ondel-ondel.
Kamu gak usah pegang-pegang.
yaudah kalau gitu
Bu Lastri mana?
Kenapa sih?
Lu jangan percaya apa omongannya Bu Lastri tentang gue.

Yuk, yuk.
tapi gue mau ke tempat yang lain

gue mau ke tempat yang lain

Lo pada ngapain sih?
Pok. Biasa, Pok.
Duit nih. Ya mau sih, tapi.
Tristan. Aku udah tahu apa yang kamu kerjain selama ini.
Dan aku gak suka. Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu dengerin dulu penjelasan aku.
Please, please. Udah gak ada lagi yang perlu kamu jelasin.
Nih ya gue kasih tau.
Gue berhenti jadinya sewaan. Ternyata bohong lagi.
Ribu nih, Mbak. Mau nggak?
Ribu tambah mangkok.
200 ribu tambah dua mangkok.
Gue udah bilang gue udah mau berhenti. Udah, sana, sana, sana, sana. Pada diriku, kalau kamu memang sayang.
Pokoknya gue gak mau kehilangan Tristan lagi.
Bu Lastri.
Gak usah bercanda.
Ih, begini apaan sih?
Kan selama ini saya udah bohongin ibu.
Juga guru-guru yang lain.
Saya udah tahu kok. Ada yang mau dibicarakan lagi?
Kalau nggak ada keluar.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Bu, apaan lagi sih?
Saya mau titip salam, Bu.
Buat Tristan.
Maksud saya Pak Tristan.
Tolong ya, Bu.
Sampein ke dia.
Kalau saya tuh bahagia banget bisa ketemu lagi sama dia.
Ya Bu, jangan lupa disampaikan ya, Bu.
Sit down. Ini ada apa ya?
Ini surat peringatan buat kamu.
Aku udah tahu semuanya.
Kalau kamu itu emang bukan ibunya Arga.
Ataupun ibu anak-anak yang lain.
Tapi aku seneng sih.
Kamu belum nikah.
Dan aku juga akan nepatin janji aku.
Hanya dengan kamu.
Apa kabarmu? Lama kita tidak bertemu.
Kalau aku gak akan nikah sama cowok mana pun.
Selain sama kamu.